Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence.
Brazil mengalami gelombang panas pada akhir pekan ini.